Kembali dalam CNN Indonesia Breaking News dan kita masih melihat bagaimana kobaran api yang saat ini masih membumbung tinggi dari kebakaran di gedung Kejaksaan Agung.
Yang mana saat ini upaya pemadaman juga masih terus dilakukan oleh pihak pemadam kebakaran untuk melakukan pemadaman di sejumlah titik api yang kita lihat masih terus berkobar.
Dan dilaporkan tadi dari laporan awal dari pihak kepolisian mengatakan api berasal dari lantai 6 dan merembet ke sejumlah ruangan dan juga ke lantai lain begitu.
Dan juga bisa dipastikan bahwa yang terbakar ini adalah ruangan yang memang merupakan atau difungsikan sebagai gedung pembinaan.
Dan di gedung ini juga tersimpan data kepegawaian dan diklaim.
Tadi tidak ada berkas perkara atau pidana kasus-kasus hukum di sana.
Ya, kita coba konfirmasi kembali update apa yang terjadi di lokasi kejadian kebakaran gedung Kejaksaan Agung ini.
Ada produser lapangan CNN Indonesia Aditya Arsani di sana.
Selamat malam Adit. Adit, apa yang bisa Anda laporkan dari sana?
Gambarkan kepada kita situasi terkini dari
Kebakaran gedung Kejaksaan Agung yang berada di tempat Anda melaporkan saat ini.
Ya, Ferdi, selamat malam. Dapat diinformasikan bahwa hingga saat ini pemadaman masih terus dilakukan oleh tim damkar.
Kami juga tadi mendapat informasi bahwa sudah ada sekitar 20 lebih mobil damkar yang berusaha untuk memadamkan api.
Bahkan beberapa saat yang lalu juga api yang di belakang saya akan tunjukkan kepada
api yang ada tepat di belakang saya ini juga berusaha untuk memadamkan api saya dengan perhatian saya dan pemirsa di rumah saya
api yang ada tepat di belakang saya ini juga berusaha untuk memadamkan api saya dengan perhatian saya dengan pemirsa di rumah saya
Letupan seperti itu dan menyebabkan apinya menjadi berwarna biru.
Kami memang belum mendapat informasi terkait dengan apa kira-kira benda yang terbakar tersebut.
Karena mengingat juga kalau kita lihat di sini apinya agak sedikit kebiruan.
Seperti itu, bahkan tadi pun memang untuk api yang berada di belakang saya ini juga sudah agak sedikit redup seperti itu.
Namun karena adanya benda yang terbakar tersebut menyebabkan suara letupan tersebut sehingga menyebabkan api kembali berkorbar.
Meskipun begitu juga damkar masih terus melakukan pemadaman.
Tadi juga kami sempat melihat ada beberapa mobil damkar bantuan.
Dari mobilnya sendiri terlihat dari Jakarta Timur yang mulai datang untuk membantu untuk memadamkan api.
Kemudian juga tadi sekitar 5 menit yang lalu juga terlihat bahwa warga yang menonton dan sedang berada di M Bloc ini juga ikut menonton.
Sudah mulai diusir seperti itu oleh Satpol PP dan juga petugas yang terkait agar tidak terlalu berkerumun.
Mengingat tadi suara letupannya pun agak sedikit besar sehingga menyebabkan kepanikan.
Sehingga dikhawatirkan jika memang nanti tetap berada yang menonton di sini, warga yang menonton di sini juga dikhawatirkan menyebabkan korban jiwa seperti itu.
Dan memang kami juga mendapatkan informasi terkait dengan korban jiwa.
Kemudian juga berkas-berkas apa yang memang ada di dalam sana.
Karena kalau menurut informasi terakhir dapat dipastikan bahwa tidak ada berkas perkara atau kasus hukum yang sedang dilakukan seperti itu.
Dan kami juga tadi melihat adanya perubahan arus lalu lintas, rekayasa lalu lintas dari mulai Mabes Polri seperti itu.
Di sana sudah mulai ditutup agar tidak ada kendaraan yang masuk untuk lewat ke jalan depan Kejaksaan Agung ini.
Kemudian juga dapat terlihat di sini kembali mulai berdatangan mobil damkar baru.
Kalau saya lihat di sini juga masih dari Jakarta Timur yang ikut membantu untuk memadamkan api.
Kemudian juga di sini memang koordinasi yang dilakukan oleh tim damkar.
Juga masih terus dilakukan agar benar-benar memadamkan api dengan segera.
Karena kalau kita lihat juga dari mulai lantai 1 ini masih ada apinya cukup berkorban.
Kemudian juga kalau saya boleh tunjukkan lagi kepada Anda, Ferdi dan juga pemirsa di rumah, ini masih ada api yang berkobar di lantai 3.
Lantai 4 juga memang untuk di lantai atasnya memang sudah tidak terlalu terlihat dari luar sini begitu berkobar.
Namun yang masih ada di lantai 3 dan juga 4 ini masih begitu besar gitu apinya.
Sehingga memang masih terus berusaha untuk dipadamkan oleh tim damkar.
Ya, di sini juga sudah mulai ada lagi yang datang, mobil dari Pemprov DKI Jakarta.
Mobil damkar yang sudah datang ke sini untuk membantu untuk memadamkan api.
Memang jumlah total dari mobil damkar yang diturunkan ini memang masih belum resmi kami mendapatkan berapa.
Namun tadi yang data terakhir adalah sudah ada sekitar 20 lebih yang berusaha untuk ikut memadamkan kobaran api ini.
Lebih mobil pemadam kebakaran yang dikerahkan ke sana, tapi hampir setengah dari gedung kejaksaan ini sudah terbakar.
Apa kesulitan yang bisa kita konfirmasi di sana?
Apa yang membuat proses pemadaman di sana begitu sulit sehingga hampir semua gedung dan ruangan di sana terbakar?
Ya, Ferdi, kalau kita melihat apa yang menjadi kendala dari para tim damkar ini untuk memadamkan api.
ya ferry kalau kita melihat apa yang menjadi kendala dari para tim damkar ini untuk memadamkan api
Terlihat ada beberapa mobil yang masih terparkir di sini, sehingga itu yang menyebabkan salah satu kendala dari para tim damkar ini untuk bisa masuk ke jalan ini. Meskipun demikian, sudah ada rekayasa lalu lintas, kemudian juga sudah dibubarkan warga yang berada di sini oleh para Satpol PP.
Di sini agar tidak berkerumun di bagian depan gedung kejaksaan.
Saya akan tunjukkan kembali kepada Anda, Ferdi, bagaimana sebetulnya mekanisme yang dilakukan oleh tim damkar untuk memadamkan api.
Mungkin bisa ditunjukkan bagaimana ada mobil yang memang memadamkan api dari atas seperti itu.
Sehingga ini berusaha untuk dipadamkan tidak hanya dari bawah tetapi juga dari atas.
Agar nantinya seluruh pemadaman ini bisa berjalan dengan efektif dan juga lancar.
Di sini juga memang masih terlihat banyak berseliweran.
Tim damkar, kemudian juga sudah ada datang lagi di sini mobil ambulan untuk memastikan agar tidak ada korban jiwa.
Karena korban jiwa juga masih belum dapat dikonfirmasi apakah ada atau tidak.
Karena kejadian ini memang berlangsung setelah maghrib.
Nah, kalau kita lihat mungkin pada saat itu jam kerja memang sudah selesai.
Namun memang belum dapat dipastikan apakah masih ada pegawai yang berada di dalam gedung.
Kemudian juga bagaimana mekanisme mereka keluar jika memang masih ada dalam gedung.
Di sini juga sudah mulai datang kembali mobil damkar dan juga mobil ambulan.
Yang memang benar-benar untuk memastikan apakah ada korban jiwa dari kebakaran di gedung Kejagung ini.
Kalau kita lihat juga memang masih terus berkobar.
Ini angin juga memang masih berhembus agak kencang.
Seperti itu sehingga menyebabkan api.
Memang menjadi salah satu juga kendala damkan api.
Di sini memang angin begitu terasa agak sedikit menyapu si api tersebut.
Sehingga memang apinya juga masih berkobar.
Bahkan untuk di lantai satu juga ini masih agak-agak banyak.
Sekali apinya di sini berkobar begitu.
Kencang seperti itu, Ferdi. Bahkan tim Damkar juga di sini yang baru datang.
Langsung menurunkan selangnya seperti itu untuk benar-benar menyemprot bagian yang tepat berada di belakang saya.
Agar api ini yang ada di lantai satu tepat di belakang saya ini juga bisa segera padam.
Bahkan di sini tim media yang berada di depan.
Lantai satu ini juga sudah mulai harus dikepinggirkan terlebih dahulu.
Yang baru saja datang dan akan memadamkan api yang berada di tepat di belakang saya ini, Ferdi.
Adit, kita ingin memastikan bagaimana upaya pemadaman yang lebih optimal dilakukan di sana.
Karena kalau kita lihat tadi di beberapa visual, beberapa ruangan yang ada di gedung di sejumlah lantai ini sudah tinggal rangka saja di lahap.
Atau terbakar begitu?
Tapi tidak juga membuat api padam di sana.
Ini yang ingin kita ketahui lebih lanjut.
Dan di titik-titik mana saja pemadaman atau mobil pemadam kebakaran yang jumlahnya puluhan tadi ini bisa bekerja dengan maksimal di sana?
Ya, memang terkait dengan titik-titik di mana para tim damkar ini berusaha untuk memadamkan api adalah tepat di bagian depan.
Kemudian juga di bagian samping.
Dan juga di bagian belakang untuk memastikan benar-benar api tidak merembet ke bagian belakang gedung.
Di sini juga sudah mulai terlihat ada beberapa pejabat.
Publik yang sudah mulai datang untuk benar-benar melihat bagaimana pemadaman dari api tersebut.
Bisa kita lihat di sini sudah mulai berdatangan.
Juga api memang masih terus berkobar.
Ini anginnya semakin kencang.
Ferdi, kalau boleh saya gambarkan dan juga saya beritahukan kepada pemirsa di rumah, ini anginnya sudah kembali kencang.
Sehingga kalau dilihat juga apinya kembali berkobar agak kencang.
Dan ini memang menjadi salah satu kendala.
Yang sangat.
Dirasakan oleh para tim damkar bahwa angin yang begitu kencang ini juga menjadi penghambat dari pemadaman api.
Yang hingga saat ini masih terus berlangsung.
Dari mulai pukul setelah maghrib hingga pukul 9 lewat 18 menit 9 malam ini juga masih terus berusaha untuk dipadamkan.
Apinya, namun memang masih terkendala.
Terutama untuk arus lalu lintas juga.
Ferdi, di sini masih terus banyak sekali justru kendaraan yang ingin melihat kejadian kebakaran.
Sehingga Satpol PP pun di sini juga terlihat harus bolak-balik mengusir para warga dan juga kendaraan yang memang masih tetap membandel untuk tetap berada di sini.
Jadi diharapkan juga kepada para warga dan juga para pengendara agar tidak mendekati jalan depan Kejaksaan Agung ini.
Untuk bisa sama-sama membantu para tim damkar ini untuk bisa memadamkan api lebih cepat lagi, Ferdi.
Terlihat juga di lantai 2, Ferdi, sebelah sana apinya semakin berkobar kembali.
Ini kembali lagi saya kabarkan.
Bahwa angin menjadi salah satu kendala di mana pemadam kebakaran ini tidak dapat memadamkan api dengan cepat seperti itu, Ferdi.
Meskipun titik-titik dari pemadam kebakaran ini juga sudah mulai dibagi sejak tadi.
Bagian depan, bagian samping, dan juga bagian belakang tadi untuk memastikan bahwa tidak ada kobaran api yang menjalar ke bagian gedung belakang, Ferdi.
Baik, Adit, kita masih akan tunggu nanti laporan terupdate dari sana.
Kita break dulu sebentar.
Cnn Indonesia Breaking News akan kembali.